Saudara, sebuah sepeda motor terbakar di SPBU Jalur Pantura Kabupaten Cirebon.
Dalam video amatir warga, saudara, terlihat kobaran api menyelimuti sebuah motor di halaman SPBU Minggu siang.
Kebakaran membuat warga dan pengendara di sekitar SPBU panik.
Api langsung segera dipadamkan oleh pengelola SPBU dan petugas pemadam kebakaran.
Saat kejadian, pengendara motor tengah menuntun motornya ke halaman SPBU usai mengisi BBM.
Kemudian muncul percikan api dari motor.